Partai Nasional Demokrat menyambut baik keputusan Partai Golkar pada Munaslub Bali.
Untuk bergabung dengan pemerintahan Joko Widodo.
Wakil Ketua Fraksi Nasdem Johnny G. Plate pun menambahkan.
Nasdem tidak khawatir masuknya Golkar akan berdampak terhadap bergesernya kader Nasdem.
Apabila ada perombakan kabinet.
Satu hal yang pasti ya kalau dari Partai Nasdem.
Dukungan Partai Nasdem kepada Presiden semenjak Pilpres sekarang dan seterusnya.
Sampai Presiden menyelesaikan tugas-tugasnya.
Adalah dukungan tanpa syarat.
Nah, untuk itu tentu syaratnya hanya satu.
Yaitu keberhasilan presiden dalam memimpin negara.
Karenanya terkait dengan reshuffle kabinet.
Sepenuhnya menjadi domain dan hak prerogatif Presiden.
Kami mendukung Presiden untuk bila Presiden merasa perlu.
Untuk mengambil ya pembantu-pembantunya dari segenap komponen masyarakat.
Putra putri Indonesia terbaik ya.
Termasuk dari komponen.
Unsur PAN dan Golkar.
Ini tidak ada hubungannya dengan tambah bertambah atau berkurangnya.
Porsi kabinet dari fraksi-fraksi atau dari partai-partai pendukung presiden. Tidak ada.